Kita awali berita dari Ngawi.
Gara-gara masalah keluarga,
Seorang pria nekat menceburkan diri ke dalam sumur Rabu siang.
Meski sudah ditolong warga,
Namun korban tetap saja tidak mau naik.
Korban akhirnya dievakuasi paksa oleh petugas kepolisian.
Warga Desa Kasreman, Kabupaten Ngawi.
Rabu siang dihebohkan dengan aksi nekat Ngadianto.
Yang menceburkan diri ke sebuah sumur sedalam 20 meter.
Aksi bapak satu ini pertama kali diketahui oleh tetangganya.
Yang kaget melihat posisi korban tengkurap di dalam sumur.
Melihat korban yang masih hidup.
Warga kemudian berusaha menolongnya.
Namun upaya warga sia-sia karena korban menolak keluar dari dalam sumur.
Warga akhirnya memanggil polisi.
Dan mengevakuasi korban secara paksa.
Korban akhirnya berhasil diangkat dalam kondisi pingsan.
Belum diketahui alasan korban.
Nekat terjun ke dalam sumur.
Namun belakangan diketahui korban memiliki masalah keluarga.
Selama ini dalam permasalahan tambah permasalahan sehingga tidak ada solusinya, Pak. Terus tadi korban gimana, Pak? Apa masih hidup atau gimana, Pak? Masih hidup. Selanjutnya korban dilarikan ke Puskesmas Geneng.
Untuk mendapatkan pertolongan medis.